Bukannya Bang Pandi?
Masih ada aja tuh dagangan belum habis.
Jadi para warga.
Saya berjanji akan menangkap.
Dan juga menghentikan semua teror-teror hantu.
yang ada di daerah sini
Gagal lagi gimana? Ya nggak apa-apa.
Iya.
Saya berhenti jadi RT.
Bang Pandi diizinkan.
Tetap boleh berdagang di sini.
Kalau itu saya setuju.
Tapi batas waktunya itu sampai kapan, Pak RT?
Malam hari ini juga.
Besok Ibu Titis akan menjadi RT.
Ya, setuju, setuju.
Pak RT loh yang janji sendiri.
Jangan sampai nyesel.
Pak, serius, Pak?
Pak RT keren.
Kenapa, Bel?
Ayah kenapa sih kok pakai janji-janji segala?
Nanti tapi kalau ayah nggak berhasil gimana?
Ya keren sih keren.
Tapi kalau nggak berhasil,
Terus nasib baik aku gimana?
Iya, bener juga sih.
Ya, kita nggak bisa diem aja dong.
Bantu Pak RT.
Jangan sampai gagal.
Jadi teman aku.
Kalian emang teman yang baik.
Kak, kok kita mau ke kuburan sih?
Iya, katanya pengen bantuin.
Hantu muka rata itu kan hantunya Pak Miun.
Iya, kita harus doain Pak Miun.
Semoga dia tenang di sana.
Dia gak bakal ganggu kita lagi.
Gitu. Yaudah yuk kita berdoa.
Sate Pak Miun gak ada duanya. Kita kangen sama Pak Miun.
Pak Miun orang baik.
Jadi kalau Pak Miun orang baik, Pak Miun nggak boleh nakut-nakutin orang lain.
Nanti orang lainnya jadi takut, Pak.
Jadi jangan ganggu kampung lagi ya, Pak. Terutama Mang Pandi.
Iya, Pak Miun, Mang Pandi itu kan orang baik.
Dia itu cari uang buat nafkahin istri sama anaknya.
Anaknya baik kok.
Aku sama aja sama Kak Ali sama Kak Bella.
Hantu Karata.
Hantu muka rata. Tolong.
Thank you.
Tolong Pak Hantu, jangan ganggu keluarga Doni ya.
Janji Pak Miun, kami kan orang baik.
Itu suara.
Rafa, Rafa. Kali.
Tolong Kali.
Ada hantu muka rata.
Di situ hantunya marah pas dan ganggu keluarga Kak Doni.
Kalau bener tadi ada hantu, mana? Cepet banget hilangnya.
Jabatan ayah aku bakal lengser sebagai RT.
Sabar Bella, tenang aja.
Dari kita, kita pasti bantu ayah kamu kok.
Kita kan sahabat.
Teman-teman. Ah, aing mah.
Rame gini si kamling teh ngeronda.
Sendirian, nggak ada temen.
Apa coba kalau kayak gini nggak kompak warganya nih.
Ah.
Assalamualaikum, Pak RT.
Waalaikumsalam Pak Fuad, Pak Ian.
Cie yang lagi ronda sendiri.
Benar-benar luar biasa nih Pak RT kita.
Luar biasa, luar biasa, bukannya nemenin.
Temenin saya tuh ngeronda yuk keliling kampung yuk.
Itu kan pengennya Pak RT sendiri.
Katanya mau nyari tuh hantu muka rata sendiri.
Kita mah para warga mau bantu doa aja ya Pak RT ya.
Kalau kayak gitu kita permisi dulu ya Pak RT ya.
Mau bobo nyenyak dulu, Pak RT.
Ya, nuhun Pak.
waalaikumsalam pak rt
Ah, ini semua gara-gara Bu Titis pasti nih.
Ngomongnya suka seenak-enaknya.
Kalau dia laki-laki.
Gemes.
Itu bukannya Bang Pandi?
Iya, Bang Pandi.
Bang Pandi ah dipanggilin.
Masih ada aja tuh dagangan belum habis.
Gede.
Segera kasetrum we.
Saya borong semuanya dagangannya.
Ya, Bang Pandi ya.
Eh, diajak ngobrol.
Saya tuh RT loh.
Jenderal lo di kampung sini.
Aing mah. Ah. Eh, Wandi.
Saya ini masalah.
Aduh, rata gitu.
Hantu.
Sompral nih mulutnya nih. Sesumbar sosobranian mau.
Nyampe.
hantu buka hatau
Demi harga diri aja mesti ngorbanin perasaan. Padahal kan takut.
Kok muringkak ya? Ada apa nih?
Orang tua dulu bilang kalau ada yang merinding itu berarti ada makhluk halus.
Tidak ada, tidak ada apa-apa. Tuh kan, tidak ada.
Berarti emang saya pemberani sebenarnya.
Biar lucu aja, jadi takut takut.
Saya ini pemberani. Sebenarnya tidak ada yang namanya hantu tuh.
Ada beneran.
Aduh, salah kota nih.
Ayah, ayah bangun ya. Ayah, ayah bangun ayah.
Saya di mana ini?
Ayah di mana ini?
Pak RT malah balik nanya. Justru saya mau nanya sama Pak RT.
Pak RT kenapa tidur di gerobak satenya bapak saya?
Saya juga nggak paham ini teh tiba-tiba ada di sini.
Sebelumnya saya itu papukat berantem sama.